Sinyal dari beberapa parpol mulai menguat untuk memberi dukungan pada Basuki Cahayapurnama.
Untuk mencalonkan kembali menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Selain Partai Nasdem, Partai Hati Nurani Rakyat atau Hanura.
Kini giliran Golkar yang berencana mendukung Ahok.
Elektabilitas tinggi membuat Ahok banjir dukungan.
Meski begitu, Ahok sepertinya belum pindah ke lain hati dan tetap maju sebagai calon independen.
Ia tetap percaya bahwa perjuangan para relawan teman Ahok bisa mengumpulkan 1 juta fotokopi KTP DKI.
Untuk berada di zona aman, teman Ahok menargetkan 1 juta KTP itu sudah terkumpul pada akhir Juni 2019.
Sudah sepakat, kita tidak mau mengecewakan teman Ahok. Mereka sudah berusaha kumpul kerja keras. Jadi kalau partai-partai bergabung, ya ini akan mendukung teman Ahok.
Aja sih. Jadi tetap optimis di jalur independen gitu, Pak? Ya, selama bisa terkumpul ya pasti optimis dong.
Ini kan supaya kepercayaan.
Jadi dalam politik itu, dalam satu negara, unsur terpenting itu adalah kepercayaan.